Pemberlakuan sistem satu arah telah berlaku sejak Kamis sore mulai kilometer 47 Tol Cikampek hingga kilometer 414 gerbang Tol Kalikangkung.
Karena masih tingginya jumlah kendaraan yang memadati tol Jakarta Cikampek,
Pemberlakuan sistem satu arah yang semula dijadwalkan hanya sampai Kamis pukul 12 malam masih berlanjut hingga Jumat pagi.
Dampaknya, ribuan kendaraan di ruas tol Cipularang wilayah Purwakarta, Jawa Barat macet total.
Selama berjam-jam sejak Kamis malam hingga Jumat pagi, ruas tol Cipularang ini bak menjadi lahan parkir.
Karena begitu lama menunggu, pengendara terpaksa mematikan mesin dan memilih keluar dari kendaraan.
Sebagian pengendara ini hendak mudik dari wilayah Jawa Barat menuju Jawa Tengah.
Mereka mengeluhkan penutupan ruas jalan karena tidak ada pemberitahuan.
Dari 6.30 kurang lebih ya, ini hampir 3 jam lah.
Nggak ada pengalihan ke arteri gitu, Pak?
Nggak ada tadi. Nggak ada sadang sana juga, nggak ada ya ibaratnya rambu-rambu yang nunjukin.
Oh, ini harus keluar sini, depan lagi tutup apa gimana, nggak ada pemberitahuan.
Dari jam 5, Pak.
Emang perjalanan dari mana ke mana sih?
Dari Cianjur mau ke Jawa Timur, Banyuwangi.
Oh, mau mudik.
Selain gerbang tol Sadang, ada dua gerbang tol lain di Purwakarta yang ditutup.
Yakni gerbang tol Cikopo dan gerbang tol Jatiluhur.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.